Mahasiswa berdemonstrasi memprotes harga minyak goreng yang tinggi di depan kantor DPRD Kota Malang Selasa siang.
Para mahasiswa yang mendesak ingin menemui anggota DPRD di dalam gedung dihalau pihak aparat kepolisian.
Adu mulut pun tidak terhindarkan.
Kericuan kembali terjadi setelah pengunjuk rasa membakar ban bekas di Jalan Tugu.
Polisi yang hendak memadamkan api dihalangi pengunjuk rasa.
Selain memprotes harga minyak goreng, mereka juga menuntut Menteri Perdagangan dicopot dari jabatannya.
Lantaran gagal menstabilkan harga minyak goreng.
Yang menjadi latar belakang mencopot perdana ada dua.
Yang pertama yaitu terkait dengan harga eceran tertinggi.
Dan yang kedua itu terkait dengan sisi lain dua orang ibu yang meninggal di Kalimantan.
Itu yang kita sorot, yang kita ambil sebagai tuntutan kita.
Di Kota Jambi, puluhan mahasiswa juga berdemonstrasi memprotes tingginya harga minyak goreng.
Di kawasan jalan utama perkantoran Gubernur Telanaipura.
Mahasiswa mengatakan mereka prihatin dengan mahalnya minyak goreng saat ini.
Padahal Jambi merupakan salah satu daerah perkebunan kelapa sawit terbesar.
Mahasiswa sempat saling dorong dengan petugas saat perwakilan mereka akan diterima Gubernur Jambi.
Sementara Gubernur Jambi Al-Haris yang menemui mahasiswa mengungkapkan.
Saat ini Pemprov Jambi telah meminta pabrik minyak goreng di Jambi.
Untuk mengutamakan pasokan untuk daerah Jambi.
Nah, jadi oleh karena itu, saya harus tekankan.
Agar Kurnia Tunggal ini.
Fokuskan tidak mengirim keluar Jambi.
Tolong penuhi Jambi dulu.
Dengan catatan daerah kita di Kabupaten
Saat ini pemerintah telah mencabut kebijakan harga eceran tertinggi.
Dan menyerahkan harga minyak goreng ke mekanisme pasar.
Setelah kebijakan ini diterapkan,
Harga minyak goreng melambung tinggi hingga Rp23.000 per liter.
Tim Liputan CNN Indonesia.